Halo, selamat malam. Politik dituntut untuk melakukan regenerasi gaya politik tua yang usang.
Belakangan tergantikan dengan panggung politik yang diisi para petarung dari generasi muda.
Akrab dengan panggung sorotan, politikus muda memiliki gaya yang tak biasa.
Namun jangan sampai politikus muda terjebak dalam jualan popularitas dan gimmick belaka.
Kredibilitas dan integritas tetap perlu menjadi batu uji politik demi kepentingan publik.
Inilah panggung politik anak muda.
Bersama saya Rifana Pratiwi akan mengulasnya selama 1,5 jam ke depan dalam Political Show.
Ada tren bahwa anak-anak muda sekarang mulai aktif keterlibatannya untuk mengikuti aktivitas-aktivitas politik.
Pemilih muda diproyeksi masih menjadi kunci dalam pemenangan pemilu tahun 2024 nanti.
Kalangan milenial masih mendominasi jumlah pemilih dalam kontestasi politik 2 tahun mendatang.
Potensi suara milenial ini juga tak ingin disia-siakan oleh partai politik.
Berbagai cara dilakukan untuk mendekati pemilih milenial, termasuk melalui platform media sosial.
Memperkirakan partisipasi pemilih pada pemilu tahun 2024 akan didominasi oleh generasi milenial.
Yang berada di rentang usia 17 hingga 39 tahun. Berdasarkan hasil survei CSIS, jumlah kedua
Mungkin akan lebih besar dibandingkan pemilu sebelumnya ya. Karena
Umum. Data Badan Perencanaan Pembangunan Nasional atau Bappenas mencatat jumlah penduduk Indonesia.
Dari jumlah itu sebanyak 21,73 juta penduduk berusia 15 hingga 19 tahun.
Lalu, sebanyak 21,94 juta penduduk berusia 20 hingga 24 tahun.
Kemudian penduduk berusia 25 sampai 29 tahun sebanyak 21,73 juta orang.
Dan penduduk berusia 30 hingga 34 tahun sebanyak 21,46 juta orang.
Lalu, sebanyak 21,4 juta penduduk berada di rentang usia 35 sampai 39 tahun.
Mengacu dari data itu, kelompok milenial merupakan kantong suara potensial pada kontestasi politik 2024.
Untuk meraup suara milenial, partai politik tak ragu memasang wajah-wajah muda.
Di garda depan untuk merebut suara.
Kesadaran generasi muda terhadap isu sosial politik untuk dijadikan referensi.
Dalam menentukan pilihan politiknya kini mulai meningkat.
Hasil riset CSIS menunjukkan.
Masalah kesejahteraan masyarakat masih menjadi isu utama dalam pemilu 2024.
Sebagai isu utama.

seiring dengan perkembangan zaman politik dituntut untuk melakukan regenerasi
belakangan banggung politik tak hanya diisi oleh para petarung dari kalangan usia tua

Seiring dengan perkembangan zaman, politik dituntut untuk melakukan regenerasi. Belakangan, panggung politik tak hanya diisi oleh para petarung dari kalangan usia tua.
Tapi juga dari generasi muda.
Keduanya dituntut untuk bersinergi, saling mengisi, dan mengimbangi.
Beberapa waktu belakangan, anak muda berbondong-bondong mencoba peruntungan di dunia politik.
Meski keterlibatan politikus muda ini berangkat dari rasa suka atau sekedar coba-coba, namun tak dipungkiri.
Politikus muda membawa warna baru, angin segar, dan harapan.
Tak hanya menjual popularitas dan gaya kekinian.
Politikus-politikus muda ini memiliki gaya komunikasi yang dinilai tidak konvensional.
Sehingga kredibilitas dan integritas politikus muda milenial ini perlu diuji.
Jangan sampai hanya umbar janji dan basa-basi.
Kehadiran wajah muda tak hanya menjadi strategi yang menguntungkan partai.
Tapi juga diharapkan mampu mendongkrak tingkat partisipasi pemilih dari kalangan anak muda.
Namun jalan bagi politikus muda bukan berarti bebas hambatan.
Politikus muda dihadapkan pada tantangan kondisi politik Indonesia yang identik dengan mahalnya ongkos politik.
Sehingga memicu adanya praktik korupsi dan politik uang.
Godaan kekuasaan membuat nasib menjadi lebih cepat berbalik.
Politik bukan hanya soal pertarungan, namun juga pengetahuan.
Perdebatan hingga manuver saling serang menjadi dinamika dan panorama yang seakan biasa dalam kontestasi.

Menjadi harapan membawa perubahan untuk politik yang damai dan mencerdaskan.
Tim Liputan CNN Indonesia.

Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan masuk ke segmen Electionpedia.
Kita akan menganalisis bagaimana hasil survei tentang jumlah pemilih muda pada pemilu 2024.
Dan isu apa saja yang menjadi concern anak muda pada pemilu mendatang.
Kita lihat satu-satu, slide-nya sudah ada di sini dari hasil survei Bappenas dan juga Litbang CNN Indonesia.
Ternyata jumlah penduduk Indonesia pada tahun 2024 adalah 318,9 juta jiwa.
Dan ini adalah breakdown dari usia pemilih muda, usia 15 sampai 19 tahun ada 21,73 juta jiwa.
Kemudian usia 20 sampai 24 tahun ada 21,94 juta jiwa.
Usia 25 sampai 29 tahun ada 21,73 juta jiwa.
Usia 30 sampai 34 tahun 21,46 juta jiwa.
Dan usia 35 sampai 39.
Tahun ada 21,4 juta jiwa.
Yang paling tinggi berarti di usia 20 sampai 24 tahun untuk jumlah penduduk pada tahun 2000.
Kita adalah salah satu negara yang bonus demografinya cukup tinggi.
Dan selanjutnya bagaimana dengan jumlah pemilih milenial pada pemilu 2024?
Apakah memang jumlahnya cukup banyak?
Ternyata potensi suara milenial 2024 berdasarkan survei.
Isu apa saja yang kemudian menjadi concern bagi anak muda pada pemilu 2024?
Apakah sama dengan yang muncul sering kali di media sosial?
Kita akan lihat.
Di slide berikutnya dari lembaga survei CSIS sudah memotret ya isu-isu strategis pemilu 2024 bagi milenial.
Artinya isu ekonomi masih menjadi jualan ataupun masih menjadi marketing politik yang handal untuk partai politik jualan kepada anak-anak milenial.
Kita tahu apa yang dikatakan oleh Menteri Keuangan Sri Mulyani bahwa tahun 2023 ekonomi akan berat.
Indonesia akan berat juga mengalami ekonomi.
Apakah akan suram?
Apakah lapangan pekerjaan juga akan berkurang?
Makanya partai politik dan juga politisi muda mungkin bisa jualan dengan isu lapangan pekerjaan.
Kita tahu bahwa beberapa kali anak-anak mahasiswa dari berbagai elemen Badan Eksekutif Mahasiswa menyelenggarakan demonstrasi besar-besaran tentang isu pemberantasan korupsi.
Kalau kita ingat juga bahwa demo yang cukup besar 2019 terjadi terkait dengan revisi Undang-Undang KPK.
Artinya anak anak muda sangat concern dengan isu isu anti korupsi.
Dan yang terakhir adalah demokrasi dan juga kebebasan sipil.
Demokrasi dan juga kebebasan sipil ini.
Ini senada ataupun sesuai dengan realita di lapangan bahwa sering sekali Badan Eksekutif Mahasiswa menyelenggarakan demo ataupun berdemo di depan Istana Negara.
Salah satunya adalah terkait dengan rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana atau RKUHP.
Ini menjadi concern dari anak muda untuk jualan di pemilu 2024.
Dan apakah politisi-politisi muda yang saat ini duduk di Senayan ataupun duduk di posisi-posisi
Strategis di partai politik akan bisa menyuarakan isu-isu tadi atau mereka hanya banyak gimmick saja?
Apa yang akan mereka sampaikan kepada pemilih milenial pada pemilu 2024?
Nanti kita akan ngobrol dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show.
Pemilu 2024 akan didominasi oleh hampir 60% pemilih muda.
Partai politik berlomba-lomba memunculkan politisi milenial untuk menggait suara pemilih muda.
Wajah politisi muda semakin menghiasi kancah politik tanah air.
Bahkan beberapa dari mereka berhasil menempati
Bagaimana kemudian politisi muda menancapkan kakinya di dunia politik?
Apakah mereka betul-betul berbakat atau cuma beruntung saja?
Politisi muda bisa apa sih?
Malam ini kita akan membahasnya bersama dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada yang paling kanan saya perkenalkan Farah Puteri Nahlia.
Anggota DPR RI dari fraksi Partai Amanat Nasional.
Selamat malam, Mbak Farah.
Malam, Mbak Nana.
Terima kasih sudah bergabung di sini.
Dan ada juga Ketua Umum Tidar,
Wakil Ketua Umum Partai Gerindra.
Komplit saya kasih.
Loh, luar biasa.
Terima kasih, Mbak Nana.
Oke, nanti bisa ditambah Subianto mungkin.
Komika dan juga influencer.
Perwakilan dari masyarakat sipil.
Dan Direktur Eksekutif Carta Politika Yunarto Wijaya.
Terima kasih sudah bergabung.
Dan nanti bergabung juga bersama dengan kami.
Ada Wakil Gubernur Provinsi Jawa Timur.
Dan juga Wali Kota Medan.
Dan bergabung secara virtual.
Dan sebagai bentuk partisipasi publik.
Political Show selalu mengundang.
Teman-teman dari mahasiswa.
Yang merupakan potensi pasar terbesar.
Pada pemilu 2024.
Malam ini bergabung Badan Eksekutif Mahasiswa.
Dari Universitas Padjadjaran.
Nanti boleh bertanya.
Dan juga melontarkan pendapat.
Ataupun pernyataan kepada para narasumber.
Di sini mungkin pengen men-challenge.
Di sini boleh banget.
Nanti teman-teman ya.
Saya akan fasilitasi.
Saya akan mulai dulu.
Dari Mbak Farah.
Kalau kita berbicara tentang politisi muda.
Kita itu penuh akan rasa.
Keingintahuan yang tinggi.
Dan tentunya kita ingin.
Sesuatu yang baru.
Kita ingin memutus.
Perubahan akan itu.
Kemudian juga kita ingin.
Kita di sini.
Akan membawa angin segar.
Jadi jangan dianggap enteng.
Siang ataupun malam.
Memang diakui ya.
Sebagai politisi muda.
Mencengkram politik kita hari ini.
Terutama yang ada di DPR. Ya, kalau kita melihat dari perspektif.
Itu banyak yang mengadu.
Oleh karena itu,
Mereka itu sangat mengaruh.
Mempunyai harapan yang besar.
Yang ada di DPR.
Khususnya yang masih berusia.
Di bawah 40 tahun.
Agar bisa ada.
Tapi sekarang politisi-politisi muda.
Yang di DPR.
Banyak digencet kayaknya.
Nama para seniornya ya.
Jadi harus mengikuti seniornya.
Anak-anak muda yang biasanya.
Ya kita harus ke kanan lah.
Gitu gak sih, Far?
Yang akhirnya nanti.
Apa aja sih angin-angin segar?
Yang sudah dibawa oleh politisi muda.
Itu jumlahnya cuma 3% loh.
Yang sekarang anggota DPR muda itu.
Kalau kita lihat.
Hanya jumlahnya 3%.
Padahal jumlah anggota DPR itu 500.
Apa angin segar yang bisa dibawa oleh
Farah dan juga teman-teman.
Sebenarnya kami yang politisi muda.
Kaukus Pemuda Parlemen Indonesia.
Itu kita-kita yang umurnya di bawah 40 tahun.
Kita bentuk wadah itu.
Masyarakat khususnya kaum kaum milenial.
Ingin mendapatkan fasilitas pendidikan politik.
Ataupun berdiskusi secara langsung.
Itu kita memberikannya.
Jadi bukan berarti DPR ini tertutup.
Justru dengan adanya kami.
Kita punya wadah.
Kalau misalnya teman-teman mau berdiskusi.
Kita akan berikan fasilitas itu.
Singkat, padat, jelas ya.
Nah, saya mau tanya ke Mbak Sarah.
Mbak Sarah, kalau tadi.
Farah bilang bahwa.
Yang memang saat ini.
Anda merasa juga sama?
Bahwa politisi muda ini.
Yang ada di partai politik.
Terutama Anda kan wakil ketua umum Partai Gerindra.
Itu terjebak dari.
Jadi dikuasai oleh.
Karena memang partai kan.
Loyalitas ataupun senioritas gitu.
Kalau bicara tentang loyalitas.
Bahkan anak muda pun sekarang.
Seperti saya gitu.
Bisa menjadi senior.
Saya adalah wakil ketua umum.
Jadi bukan hanya ketua umum.
Sayap partai yang adalah kepemudaan.
Dan apalagi saya seorang perempuan juga gitu.
Jadi kita mencoba untuk menunjukkan.
Bahwa itu bisa dipatahkan sebenarnya.
Yaitu kerja keras.
Dan kita siap untuk ke lapangan.
Dan melakukan what it takes gitu kan.
Nah, kalau misalkan di DPR.
Berdasarkan pengalaman saya.
Bahwa kita bisa memberikan warna.
Kita berkontribusi secara aktif gitu.
Maksudnya ya hadir di rapat gitu.
Dan kita menyatakan bahwa ini loh datanya.
Pasti yang senior pun akan mendengar.
Itu yang tadi dikatakan oleh Farah.
Bahwa kebanyakan dari mereka itu.
Sebenarnya mau mengetahui apa sih.
Yang diinginkan oleh anak-anak muda.
Apalagi kita sekarang kan 53%.
Bukan hanya bicara tentang pemilih.
Pemilih lebih tinggi lagi gitu loh.
Jadi mereka juga tahu bahwa nggak mungkin.
Mereka mengambil keputusan.
Tanpa melibatkan suaranya anak muda.
Tinggal yang jadi tantangan untuk kita.
Adalah anak mudanya mau nggak masuk ke politik.
Banyak yang apatis ya.
Iya, gitu loh.
Omong kosong kalau menyatakan.
Oh, ini harus berubah.
Ini harus berubah.
Tapi nggak mau masuk.
Ke dalam gelanggangnya gitu loh.
Untuk memberikan warna yang baru.
Tapi Mbak Sarah, kalau misalnya kita lihat.
Ini anggota DPR ya.
Mungkin Farah dan juga Mbak Sarah dulu.
Anggota DPR rajin.
Tapi banyak loh.
Anggota DPR muda itu.
Yang nggak pernah kelihatan di DPR itu gimana?
Itu kan membuat.
Membuat anak-anak muda di luar sana tuh.
Itu banyak loh.
Saya nggak perlu sebut namanya.
Tapi kalau Mbak Sarah saya sering lihat.
Tapi yang lainnya itu.
Kayak timbul tenggelam gitu.
Kita nggak kelihatan.
Nggak usah anak muda.
Semuanya juga banyak yang seperti itu.
Kita fair aja lah.
Banyak yang seperti ini.
Yang di fraksi kita masing-masing.
Juga bikin kita frustrasi juga.
Kan kita mau marahin gimana?
Karena waktu itu saya juga kapoksi.
Jadi yang istilahnya.
Memang banyak yang bolos.
Iya gitu loh.
Ya.
Kita akui lah.
Tapi di situ di mana kita memang harus.
Belum tentu mereka bolos di satu rapat.
Mereka bolos di rapat lain.
Karena kadang ada dua atau tiga rapat.
Yang terjadi bersamaan.
Ini juga harus dimengerti oleh.
Teman-teman semua gitu.
Tapi kalau kita bicara tentang
Oh, banyak yang anak muda yang bolos ya.
jangan kita generalisir juga

Kalau mau kita bawa perubahan.
Jadilah bagian dari perubahan itu.
Saya mau tanya ke Adri.
Adri tadi diakuin oleh.
Farah dan juga Mbak Sarah.
Bahwa oligarki ini masih.
Sangat mendominasi di partai politik.
Politisi muda kesusahan.
Karena sekali lagi.
Pasti harus ikut seniornya.
Meskipun mereka punya ide-ide brilian.
Tapi oligarki itu memang.
Nyata di partai politik.
Mungkin kita harus mulai.
Jangan disebut anak muda lagi kali ya.
Nah, maksudnya politik anak muda.
Politik anak muda.
Karena masih banyak dikuasain sama yang tua sih.
Ya kita majority berarti.
Lo nggak bisa sebut lagi ini anak muda gitu.
Emang harus out aja menurut gua.
Ya gimana dia mau buat kebijakan?
Bagaimana dia mau buat kebijakan?
yang menguntungkan anak muda
Tapi oligarki itu.
Udah mencengkeram lama sekali.
Dia itu problemnya.
Masa sampai voter 40 tahun.
Itu udah tua loh.
Di orang tua karena kita.
ada yang merah
Ada yang merangkai.
Hati-hati. Sini udah 1 tahun nih. Oke.
Lewat satu tahun dia marah.
Masuk berarti dalam demografinya Mas Toto.
Menurut gua sih.
Untuk menyingkirkan oligarkinya.
Ya memang orang tuanya harus out aja.
Yang beneficial buat anak muda.
Itu bukan anak muda lah emang.
Itu majority-nya Indonesia untuk next voternya.
Tapi di mata Anda berarti politisi politisi senior itu.
Sudah harusnya menyingkir ya.
Karena mereka nggak memberikan kontribusi apa pun.
Kepada anak muda sekarang.
Gua sama bapak gua aja udah gak nyambung.
Gua sama bapak gue nggak nyambung.
lahirnya tahun dua ribu tujuh
apalagi menghasilkan product legislati
Tidak mungkin.
Lupain aja menurut gua.
Malah kelihatan jadi orang tua yang sok-sok mengerti anak muda.
Menyebalkan loh itu maksudnya.
Enggak, udahlah itu bukan media lo.
Anda yakin kalau misalnya politisi muda.
Kemudian jumlahnya lebih banyak di DPR.
Terus produk legislasinya, undang undangnya bisa juga.
Paling nggak kelihatan kayak orang tua so asik. Menghasilkan keinginan anak muda?
Itu aja dulu.
Gimiknya dulu.
Kelihatan kayak orang tua di klub Preying on Little Kids nggak?
Mas Toto, ini oligarki sudah waktunya untuk menyingkir.
Kalau katanya Adri.
Tapi di satu sisi sekarang ini yang duduk di puncak politik.
Semuanya ya oligarki.
Semuanya adalah orang-orang yang politisi politisi senior.
Ya, memang fenomenanya menarik ya.
Tadi fakta bahwa ketika bicara ada anak muda yang masuk.
Dalam sistem politik yang dikuasai oleh orang-orang tua.
Yang terjadi ada dua kemungkinan.
Yang pertama sistem politik yang nuansanya tua tadi.
Berubah ikut menjadi muda.
Mengikuti arus zaman.
Atau sebaliknya, anak-anak muda tadi yang malah jadi istilah orang Sunda.
Kokolot begok matang sebelum waktunya gitu ya.
Jadi kita akan melihatkan orang tua ikut-ikutan foto begini.
Itu udah banyak muda.
Itu udah banyak barusan juga.
Malah jadi begini gitu kalau foto.
Ini yang terjadi gitu ya.
Kita memang tidak bisa menegasikan dua fakta tersebut.
Di satu sisi ada sebuah sistem tradisi yang tadi mungkin kalau mau disimplifikasi.
Menjadi sebuah bentuk oligarki, budaya feodal, dan lain-lain.
tapi ada yang
Tapi ada fakta lain yang saya yakini juga oleh para pemilik partai.
Itu juga mereka harus adaptasi.
Bahwa dikuasai sekarang oleh anak-anak muda.
Dan ketika mereka tidak kemudian beradaptasi.
Mereka akan kalah.
Tanda kutip ujungnya akan seperti itu.
Jadi saya melihat begini.
Nggak bisa kita hanya berpatokan pada hal-hal yang sifatnya kuantitatif tadi.
Yang kemudian misalnya memaksakan kalau tadi istilah Adri.
Udah bikin aturan anak muda semua yang boleh masuk gitu ya.
Karena memang ada fakta pemiliknya orang-orang tua ini.
Tapi bagaimana ada ketersediaan secara kualitatif.
Kenapa sih nggak ketua fraksi, sekretaris fraksi, kepimpinan di level AKD?
Serahkan ke anak anak muda.
Karena memang yang lebih penting adalah selain jumlahnya yang sekarang paling besar.
Kita uji anak anak muda ini secara kualitatif.
Ini kan bukan bicara lagi eranya pengalaman.
Tapi era penguasaan informasi.
Memang sanggup nggak mereka?
Benar nggak mereka bisa buktiin ketika mereka dikasih posisi? Yes, that's good.
Mereka lebih bisa membuat DPR lebih berkualitas.
itu yang menurut saya mungkin bisa jadi
Ya dengan memberikan posisi.
Iya, bisa jadi sebuah jalan tengah.
Hati-hati aja kalau misalkan tiba-tiba kecewa gitu.
Itu tadi yang saya bilang.
mereka bisa makan makan
Ketika anak muda berada di posisi puncak.
Partai politik ataupun DPR.
Kemudian mereka bisa berbuat sesuatu.
Itu kan belum tentu juga.
Adri, kamu masih merasa bahwa ada harapan itu?
Oh ya, menurut gua kemungkinan akan jauh lebih besar.
Kemungkinan jauh lebih besar.
Maksudnya kalau gue balik ke basic.
Saja gitu. Maksudnya gue ke orang tua ngajarin BlackBerry Messenger aja gue udah naik urat gitu.
Gimana membuat mereka decide on bigger things gitu.
Artinya lo berharap komunikasinya, komunikasi politiknya mungkin anak muda bisa lebih nyambung dengan pemilih muda begitu ya?
Nggak ada lagi voter anak muda yang senang di-address anak muda. Nggak.
Nggak ada, kita orangnya kok. Itu kan ada anak muda karena bapak-bapak yang ngomong kan.
Ini kan intinya adalah pernyataan bahwa tantangan zaman dan kebutuhan zaman memang hanya bisa diselesaikan oleh orang yang mengerti.
Tentang kebutuhan zaman itu. Jadi serahkanlah kepada mereka, tapi uji juga mereka.
Tanpa harus menegasikan bahwa kesempatan buat orang tua tidak bisa juga kemudian langsung dipotong.
Tapi gue masih suka kok dipanggil anak muda, just clarify ya.
Artinya anak-anak muda, politisi-politisi muda ini harus diberikan kesempatan untuk mengetes begitu ya.
Apakah mereka kemudian mampu?
Posisi sebagai decision maker.
Oke, kasih posisi sebagai decision maker.
Tapi saya mau tanya ke Farah, anak-anak muda, politisi-politisi muda yang terpilih di Senayan.
Ataupun menempati posisi.
Posisi strategis itu adalah anak muda yang biasanya backgroundnya anak pejabat.
Nah, jadi biasanya adalah anak-anak privilege.
Saya ingin tanya ke Farah, kalau misalnya kamu bukan anak pejabat, bisa nggak kepilih jadi anggota DPR?
Karena kan harus logistiknya kuat, kemudian networkingnya harus kuat.
Bisa nggak itu memberikan privilege nggak memang?
Kalau saya berbicara terlepas dari privilege yang ada ya.
Mungkin kita semua tahu di sini bahwa di kontestasi pileg yang lalu juga banyak nama-nama besar.
Yang punya background background besar itu tidak lolos, nggak jadi ke DPR, ya kan.
Kemudian juga saya punya contoh teman saya di fraksi PAN namanya Slamet Aryadi.
Dia dari Dapil Madura.
Dia backgroundnya itu benar-benar orang yang sangat sederhana.
Kemudian muncul bisa menang di dapil yang bisa dibilang dapil petarung, dapil neraka.
Dan semua orang pun bingung gimana caranya Slamet ini bisa menang.
Tapi memang itu membuktikan bahwa ketika kita ada tekad, kita betul-betul turun ke masyarakat.
Saya percaya bahwa yang namanya politik uang itu sama sekali tidak mempengaruhi perasaan dari pemilih tersebut.
Kalau kita sudah menimbulkan apa ya, hubungan emosional secara langsung dengan masyarakat yang kita datengin.
Makanya itu harus datang ke dapil.
Jangan cuma datang ketika pemilihan dan mendekati pemilihan.
Tapi banyak loh teman-temannya Farah ini yang di DPR, kemudian politisi-politisi muda jarang turun ke dapil.
Kalau mungkin kalian berdua sering ya turun ke dapil, tapi yang lainnya tuh jarang sekali turun ke dapil.
Jadi turun ke dapil biasanya satu tahun sebelum pemilu.
Yang lainnya jarang turun ke dapil, itu benar nggak?
Ada aja.
Tapi kalau saya enggak. Oke.
Kalau Mbak Sarah, kalau misalnya Mbak Sarah dapat posisi wakil ketua umum Partai Gerindra, ketua umum PP Tidar.
Kalau bukan keponakannya Prabowo Subianto, nggak punya privilege itu, bisa nggak kepilih?
Ini juga untuk mematahkan asumsi ya.
Karena sekali lagi banyak yang berpikir saya masuk ke politik.
Karena latar belakang keluarga.
Justru keluarga tuh kaget.
Mas sudah ngerti lah.
Udah yang ngikutin udah saya dari awal sangat mengetahui saya tuh alergi politik sebenarnya.
Tapi saya masuk ke politik karena saya melihat harus ada perubahan yang terjadi.
Dan saya punya idealisme sebagai aktivis anti perdagangan orang.
Saya mau ada perubahan dalam sistem.
Makanya saya mengajukan diri, memberanikan diri untuk maju.
Tapi kalau nanya lagi sekali lagi tentang posisi-posisi itu.
Karena saya masuk bukan langsung dapat posisi yang itu nggak ada karpet merah.
Saya masuk tuh kader masih kader biasa.
Terus habis itu jadi ketua departemen.
Baru habis itu jadi wakil ketua umum.
Saya pun juga ketua umum PP Tidar.
Saya adalah salah satu kader pertama yang gabung di Tidar.
I made my dan 10 tahun lebih saya bekerja untuk mengembangkan Tidar dari bawah juga.
Dan bisa bertanya kepada semua kader-kader di Tidar seperti apa.
Jadi ini mencontohkan apa?
Bahwa sebenarnya siapa pun yang memang siap untuk sing-singkan lengan.
Siap untuk benar-benar berkontribusi, bisa kok.
Dan saya mau juga mendukung apa yang tadi dikatakan.
Bahwa kalau kita menjaga.
Karena banyak kok teman-teman kita yang bisa walaupun berhadapan dengan yang uangnya nggak berseri.
Istilahnya gitu ya.
Karena kalau dengan politik demokrasi liberal yang ada di Indonesia saat ini,
Kadang-kadang punya nama pun bisa kalah dengan yang punya duit.
Karena banyak juga ya pesohor ataupun artis yang maju kemudian nggak terpilih.
Itu bukan jaminan.
Nanti saya ingin tanya ke Adri.
Sebagai anak muda yang di luar politik.
Anda percaya nggak sih kalau orang orang biasa kayak Anda itu bisa kemudian maju?
Bukan anak pejabat bisa nggak sih kemudian terpilih jadi anggota DPR?
Jangan dijawab dulu.
Tetap bersama kami di Political Show.
Dan setelah ini ada Wali Kota Medan.
Menantunya presiden dan juga Wagub Jatim.
Emil Dardak yang juga akan bergabung.
Tentang pandangan mereka politisi muda.
Tetap bersama kami di Political Show. Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan saya masih bersama.
Saya ingin menyapa satu persatu Wakil Gubernur Provinsi Jawa Timur Emil Dardak.
Selamat malam, Mbak Nana.
Oke, dan ada Wali Kota Medan.
Selamat malam, Mas Bobi.
Selamat malam, Mas Budi.
Selamat malam, Mbak Nana.
Oke, saya mau ke Mas Emil dulu.
Nanti saya baru ke Mas Bobi.
Dan saya lanjut nanti dengan para narsum di studio.
Sebagai kepala daerah yang muda.
Tantangannya ini apa saja?
Menjadi kepala daerah yang biasanya.
Birokrasi ini dipenuhi oleh orang-orang tua.
Saya sebagai kepala daerah di Jawa misalnya.
Ini kan tentu.
Juga ada sebuah kultur.
Walaupun kita sebagai.
Istilahnya bangsa timur ya.
Artinya Asia semua punya sama respect for elderly dan lain-lain.
Ya tentunya akan berbeda ritmenya.
Kita membedakan bagaimana kita bicara dengan orang yang lebih tua.
Itu adalah bagian dari keseharian kita.
Nah, kali ini yang lebih tua adalah.
Dalam konteks hierarki.
Adalah yang apa?
Istilahnya di bawah kita misalnya gitu. Nah.
Ini yang kemudian tentunya.
Saya selalu mengatakan.
Respect itu tidak muncul hanya karena kita punya jabatan.
Jadi kita nggak bisa cuma main suruh-suruh.
Istilahnya slogannya kita.
Kudu iso ngelakoni gitu ya.
Jadi saya mengalami waktu awal dulu bupati.
Saya kerjain gitu.
Saya kerjain sendiri PowerPoint-nya dulu.
Satu kali atau dokumen saya rapin.
Dan pernah ada satu peristiwa.
Waktu mau membenahi laporan kinerja.
Saya tanya gimana, ternyata.
Apa yang arahan yang sudah saya kasih contoh belum dilakuin.
Ya saya menghukumnya dengan cara.
Saya suruh mereka duduk di depan saya.
Saya ngetik sampai tengah malam.
Saya jadi harus kayak begini.
Itu satu pesan yang subtle.
Yang agak ya istilahnya pesan yang agak halus.
Bahwa jangan sampai saya harus kayak gini dua kali.
Jadi kita nggak cuma bisa dengan bentak-bentak dan marah-marah biasa.
Itu agak beda lah pendekatannya.
Oke, tapi jadi lebih repot berarti ya.
Kepala daerah muda ini menghadapi birokrasi yang penuh dengan senioritas gitu?
Kalau tadi kita lihat kayaknya berat banget.
Kayaknya repot banget gitu, Mas.
Saya rasa leadership juga udah mulai bergeser ya sekarang gitu.
Jadi kita juga sekarang berhadapan dengan pekerjaan yang lebih menuntut kreativitas.
Jadi orang itu bukan rajin hanya diukur dari berapa jam dia kerja.
Tapi berapa kualitas dari setiap detik yang dihabiskan untuk kerja.
Jadi relasi kerja juga akan berubah gitu.
Nggak bisa feodal kayak dulu lagi kok gitu.
Jadi kebetulan iramanya juga mulai jalan seiring gitu sebenarnya.
Oke, saya mau ke Mas Bobi dulu.
Mas Bobi, ini sebagai menantunya Presiden Jokowi.
Kemudian Anda politisi muda juga di PDI Perjuangan.
Mas Bobi, apakah kemudian banyak yang suka meng-underestimate Anda?
Suka meremehkan Anda begitu ya.
Terutama society, terutama di lingkungan birokrasi.
Apakah ini Mas Bobi mah masih muda, anak kemarin sore, kepala daerah kemarin sore.
Jadi sering gak sih Mas dapat cap seperti itu?
Ya, tentunya setiap.
Kita masuk ke area baru.
Kita masuk ke arena yang baru bagi kita sendiri.
Tentunya punya tantangan tersendiri.
Sama seperti setiap kita masuk ke area apa pun ya.
Bukan hanya di dunia politik.
Di dunia ekonomi, dunia bisnis juga.
Semua pasti mempertanyakan kemampuan kita di bidang tersebut.
Ya sama, saya rasakan juga ketika masuk ke dunia politik, dunia birokrasi.
Kira-kira apa sih yang bisa dibawa seorang Bobi Nasution?
Anak muda yang mungkin orang mikir hanya memanfaatkan kesempatan.
Nah, ini yang harus kita buktikan memang kalau kita akui.
Kalau untuk popularitas ya.
Kita bilang pada saat dulu pencalonan.
Untuk popularitas kita sangat terbantu.
Tidak akan pungkiri itu.
Bagaimana saya bisa lebih terkenal secara otomatis sebagai Bobby Nasution.
Namun tantangan berikutnya di politik bukan hanya masalah popularitas.
Bagaimana kita bisa diterima.
Diterima ini bukan hanya dari background terbelakang keluarga.
Tapi background dari pola pikir.
Background dari cara kerja kita.
Inovasi kita di daerah.
Ini yang sangat ke depannya membuktikan apakah benar-benar kita bisa diterima di dunia politik.
Di dunia birokrasi.
Sehingga yang bisa membuktikan itu nanti adalah kepuasan masyarakat.
Dan juga kenyamanan kerja di internal birokrasi.
Hari ini saya pimpin di Kota Medan.
Ini bagaimana akselerasi kecepatan dari teman-teman di ASN di Kota Medan.
Menangkap apa yang diarahkan.
Ini menjadi bukti lah menurut saya.
Bagaimana keberhasilan seorang kepala daerah dengan segala beban di pundaknya.
Belakangnya itu bisa diterima atau tidak gitu.
Oke, kayaknya itu bebannya berat banget ya.
Tadi suara hatinya Mas Bobi langsung itu kayaknya.
Bebannya berat banget.
Kalau kita lihat belakangan ini Anda sering sekali mengikuti jejak mertua.
Jejaknya Presiden Jokowi.
Kemudian kemarin kita lihat videonya marah-marahin preman begitu ya.
Sidak itu gimmick politik atau itu memang gaya politiknya kepala daerah muda?
Bukan gaya, tapi itu yang diperlukan menurut saya ya.
Yang diperlukan setiap kepala daerah karena kita punya jenjang pemerintahan.
Dari pemerintah kabupaten kota, provinsi, dan tingkat pusat.
Semua itu harus bisa memastikan apa yang kita programkan itu berjalan.
Kalau kami di tingkat dua, di tingkat kabupaten kota itu kan benar-benar langsung.
Programnya harus menyentuh ke masyarakat langsung.
Dan bisa diterima dan dipahami oleh masyarakat.
Percuma kita buat program sebanyak-banyaknya, kebijakan sebanyak-banyaknya.
Tapi kalau yang menerima hanya sekian persen itu tidak ada artinya menurut saya.
Jadi yang perlu kami sampaikan di sini ketika turun ke lapangan, menyapa masyarakat.
Terlihat seperti gimmick, tapi kita ingin memastikan dari setiap program kita.
Dari setiap kebijakan kita.
Kira-kira masyarakat sudah pernah, minimal sudah pernah dengar tidak?
Kalau misalnya mereka sudah pernah dengar, pertanyaan berikutnya apakah mereka sudah mengikuti?
Dan ketika mereka sudah mengikuti, apakah dari kebijakan itu masih ada yang kurang pas?
Dengan adat istiadat misalnya di daerah atau dengan kebiasaan kita di daerah ada yang kurang pas.
Nah, itu kemudian sebagai bahan referensi kita untuk bisa mengevaluasi kebijakan ataupun program.
Dari daerah itu sendiri.
Terakhir Mas Bobi singkat saja, kalau menurut Mas Bobi, perasaannya Mas Bobi menjadi menantunya presiden kemudian menjadi kepala daerah itu memberikan privilege nggak?
Gak mungkin gak bawa privilege karena menteri-menteri pasti datang semua tuh ke sana.
Bantuin gitu untuk membangun.
Itu tadi saya bilang, kalau untuk pribadi pada saat masuk ke politik, privilege-nya adalah orang sudah banyak kenal.
Siapa Bobi Nasution, mungkin untuk meningkatkan popularitas lebih gampang.
Tapi berikutnya bagaimana meningkatkan elektabilitas, bagaimana kita bisa diterima bukan hanya sebagai keluarga presiden.
Tapi bagaimana kita diterima sebagai orang yang bisa membangun daerahnya, bisa membawa perubahan di daerahnya, ini yang menjadi tantangan berikutnya.
Itu menurut saya.
Oke, baik, ke Mas Emil lagi.
Mas Emil, apa kemudian yang membedakan gaya politiknya politisi muda?
Ataupun kepala daerah muda dengan para kepala daerah yang udah old school saya sebutnya ataupun senior lah.
Ya, saya melihat sebenarnya ya contohnya kita lihat deh Pak Jokowi, Pak Presiden itu kan beliau kan kalau ngomong generasi kan ya tentunya ya itu ya apa senior.
Tapi kan rasanya mudah ya.
Jadi saya ngerasakan loh di birokrasi justru tim yang muda nggak selalu progresif.
Yang tua nggak selalu.
Kolot gitu.
Jadi saya kok nggak pengen terlalu mengkotak-kotakan ya antara tua dan muda terus terang gitu.
Menurut saya kembali kepada open mindedness-nya gitu.
Kepada seberapa kita mau cari terobosan.
Karena penetrasi teknologi sekarang terjadi di semua generasi kok gitu.
Yang membedakan itu sebenarnya anunya mungkin latar belakangnya kali ya gitu.
Pergaulannya dan lain-lain gitu.
Tapi kalau misalnya kelamaan di birokrasi, mereka yang usianya masih early 30s tuh ada juga loh yang sangat ini.
Istilahnya udah lebih birokratis daripada yang lebih tua gitu.
Jadi saya sendiri agak menghindari mengkotak-kotakan antara tua dan muda.
Terima kasih Mas Emil dan juga Mas Bobi.
Sudah bergabung. Saya ingin meminta tanggapan dari Adri.
Adri, tadi Anda lihat bahwa ini dua orang kepala daerah muda.
Bebannya cukup berat ya.
Tapi mereka punya cara masing-masing untuk bisa meyakinkan birokrasinya, meyakinkan pemilihnya.
Di daerahnya masing-masing untuk bisa menerapkan gaya berpolitiknya.
Anda melihatnya begitu juga bahwa memang ada kesulitan gitu?
Tadi kan pertanyaan sebelumnya kayak tentang.
Mungkin nggak kalau nggak punya background keluarga politik bisa main di sini.
Nggak tahu ya, tapi pribadi gitu, dan gue rasa ini mewakili yang lain.
Dengan banyaknya pilihan karir yang tersedia, gue rasa.
Ngambil ranah politik itu bukan first choice lagi.
Jadi kalau emang ya susah ada regenerasi ya karena banyak option yang tersedia gitu.
Jadi buat saya pribadi sih punya background keluarga politik atau nggak punya keluarga politik ya nggak gitu.
Ya silahkan aja, nggak apa-apa gitu.
Karena yang nggak punya keluarga politik juga nggak ikutan main gitu.
Tapi mungkin dari saya satu gitu, kalau emang ada, ya just address the elephant in the room gitu menurut gua.
Daripada ngaku-ngaku, bukan ngaku-ngaku sih, maksudnya kayak, oh prestasinya ini, ini.
maksudnya gak perlu ditutupin
gak usah ditutupin
Sarah tadi kan nggak memang menutupi nama belakangnya memang Joyo Hadikusuma.
Udah, taruh aja.
Mas Bobi, Mas Emil juga mengatakan bahwa orang tuanya adalah pejabat.
farah juga mengatakan seperti itu juga sih
Artinya nggak usah ditutup-tutup.
Ya mungkin kalau mau ada perbedaan muda dan tua, gue rasa politisi muda lebih baik bisa self ridicule gitu ya.
Jangan jadi figur yang untouchable gitu.
Ya udah jadi sesuatu yang bisa reachable aja gitu.
Kalau sekarang ditanya ke anak-anak mahasiswa yang nonton di sini juga.
Paling nggak ada yang mau karir di politik.
So kita bolak-balik nih ngomongnya.
Regenerasi kalian juga nggak akan mau.
Ya udahlah ya terusin aja yang punya keluarga politik.
Punya perusahaan, silakan diteruskan.
Ya, tapi address it aja gitu.
Yang harus diubah loh. Itu.
Lebih banyak anak muda masuk ya harus yang di luar dari keluarga yang harus bisa masuk juga. Tapi gini maksud gua. Nggak, tapi maksud gua
What I'm trying to say adalah kalau memang track record lu valid.
Punya background keluarga politik tidak akan mencederai itu gitu.
Yang punya background keluarga politik tidak pernah mau ngadres ini.
Tapi ditutupin dulu.
Terus dengan prestasi, sementara semua skeptis kayak, ah lu ini.
Udah address it aja dulu.
Ya emang gini kenapa emangnya?
Mas Toto, memang realita di lapangannya seperti itu ya.
Bahwa banyak anak muda kemudian yang apatis terhadap politik.
Dan di satu sisi hanya orang orang yang kemudian punya background pejabat yang bisa maju.
Ya udah silakan aja gitu.
Pertama terkait dengan keluarga pejabat, darah biru, politik dinasti dan istilah-istilah lain ya.
Yang harus kita judge adalah.
Bukan latar belakangnya.
Itu sesuatu yang nggak bisa ditolak gitu ya.
Di seluruh negara maju pun tidak ada pembatasan mengenai politik darah biru.
Tetapi yang dibuat menjadi lebih matang adalah prosesnya.
Ada uji kepada mereka gitu kan.
Sarah tadi udah bercerita tentang bagaimana proses di internal partainya.
Bahkan dia sudah mengalami yang namanya kalah.
Walaupun dengan beban berat disebut sebagai darah biru gitu ya.
Mas Emil dan Mas Bobi juga sudah diuji.
Langsung diuji ke masyarakat.
Kalau Mas Bobi kalah, mungkin yang akan kena malunya juga kemarin Pak Jokowi.
Ini kalau kita bicara dalam konteks beban persepsi ya.
Tetapi ada proses proses yang sifatnya black box.
Seakan akan bisa diberikan tanpa peduli apa pun persepsi publik.
Langsung ada posisi di puncak yang kemudian nggak bisa ditolak oleh siapa pun.
Dan itu mempengaruhi demokratisasi, itu yang saya tolak.
Dengan segala hormat saya sebut nama saja.
Mas AHY langsung keluar, tiba-tiba langsung jadi ketua umum.
Buat saya itu satu proses yang terlalu mengintervensi.
Ini bicara proses ya, bukan tentang Mas AHY-nya sendiri.
Jadi kita harus menjaga prosesnya itu gitu yang harus tetap ada. Gitu.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya pikir yang paling penting begini.
Kalau terkait dengan apatisme dari anak muda untuk masuk dalam politik.
Saya juga tidak ingin melihat situasi yang sebaliknya.
Semua berlomba ingin masuk politik.
Tapi dalam konteks hanya ingin menjadi seorang generalis.
Pemangku kebijakan, pembuat kebijakan.
Lalu kemudian tidak tahu pengen berbuat apa.
Malah yang membedakan anak muda, ketika mereka menguasai informasi.
Mereka harus menjadi orang yang paling teknokratis.
Ketika mereka menjadi pembuat kebijakan.
Mereka harus menjadi ahlinya ketika mereka masuk DPR.
Mereka tahu, gue ahli di bidang ini.
saya ingin masuk di komisi sepuluh
Dua ahli di bidang ini.
Gue pengen berkiprah dan mengubah pola yang ada di Komisi 1.
Itu yang bisa membuat anak muda menjadi produktif ketika mereka masuk dalam politik.
Oke, oke, Mbak Sarah, Farah, silakan ditanggapi.
Nanti saya mau ke Mas Bobi dan juga Mas Emil.
Mbak Farah dulu deh.
Ya itu tadi silahkan ditanggapi.
Dari anak anak muda bahwa ya udahlah silakan aja lah yang backgroundnya anak pejabat.
Meneruskan aja dinastinya jadi politisi gitu.
Tapi tidak usah menutupi gitu.
Karena menurut saya pribadi, terlepas dari backgroundnya apa.
Kalau kita melihat dari orangnya langsung ya.
Ketahuan kok mana yang punya background.
Mohon maaf misalnya nggak bisa kerja.
Oleh karena itu kalau misalnya seperti saya nih.
Saya di underestimate mungkin karena background saya juga.
Kemudian perempuan masih muda.
Kita buktikan aja dengan kerja kerja kita.
Nanti juga lama kelamaan orang bisa melihat bahwa.
Oh, ini memang ada isinya.
Memang kita kerja.
Jadi saya rasa masyarakat juga pintar menilai mana yang worth it.
Mana yang tidak.
Oke, Mbak Sarah silakan.
Tadinya mungkin saya salah satu yang setuju mengatakan bahwa anak muda apatis.
Kalau sekarang saya justru mau menantang hal itu.
Karena selama saya menjadi ketua umum di tahun ini gitu ya.
Baru jadi sebenarnya untuk Tidar.
Dan juga melihat dari waktu saya maju di Pilwalkot Tangerang Selatan.
Setiap kali kita melihat trending issue.
Mau media sosial maupun juga media mainstream.
itu politik sendiri
Itu politik sering banget loh diangkat.
Sedangkan consumernya kan mayoritas adalah anak muda.
Jadi bukan berarti mereka apatis.
Tapi apa yang terjadi? Mereka frustrasi.
Dan merekanya marah.
Dan akhirnya mungkin kesannya apatis.
Karena ya udahlah, terserah dia mau kayak gimana.
Tapi bukan apatisme.
Mereka mau untuk ayo dong berubah.
Nah, ini yang mau dari tadi saya sampaikan.
Kalau memang nggak suka dengan mau itu prosesnya ataupun hasilnya.
Masuklah ke dalam sistemnya.
Jangan cuma mengkritik gitu kan.
Tapi terus nggak mau ikut tangannya ikut kotor untuk membuat perubahan itu gitu.
Dan kalau misalkan tadi dikatakan ya.
Bahwa oke, serahkan aja kepada keluarga-keluarga tersebut.
Fine, bukan saya mengatakan bahwa oh itu nggak bisa dan seterusnya.
Itu kan selalu dari dulu adalah judgement dari luar ya.
Tapi tinggal kembali lagi.
Kalau misalkan dari kemarin dikatakan bahwa oligarki have to go.
Dan pemuda harus masuk.
Ya kalau misalkan pemudanya nggak mau masuk, sampai kapan kita mau berubah?
Oke, itu berarti yang harus diyakinkan.
Supaya anak muda mau masuk ke dalam politik.
Meskipun banyak yang apatis.
Saya ingin tanya ke dua kepala daerah muda.
Yang pemilihnya harusnya banyak ya.
Karena kan kepala daerah itu dipilih langsung.
Mas Emil, ini banyak anak muda yang kemudian apatis.
Dan ya frustasi begitu ya.
Dan akibatnya banyak yang nggak mau masuk ke dalam politik.
Ini bagaimana kemudian Anda meyakinkan?
Saya setuju tadi Mbak Saras bilang.
Sebenarnya apatis itu bukan berarti mereka nggak tertarik gitu.
Tetapi lebih apa istilahnya skeptis ya gitu.
Nah, bahaya skeptis itu bagus.
Tapi kalau berlebihan, akhirnya pilihannya jadi pragmatis.
Itu yang kita takut.
Nah, pragmatis itu artinya satu, wani piro.
Atau dua.
Kayak American Idol, Indonesian Idol gitu.
Yang seru-seru aja yang dipilih gitu.
Tapi nggak mau mendalami substansi.
Jadi saya senang apa yang disampaikan oleh Mas Yunarto tadi.
Bagus tuh anak-anak muda tuh harus punya passion untuk jadi teknokrat gitu.
Saya hampir 15 tahun saya berkarir di infrastruktur, di World Bank, di penjaminan infrastruktur.
Baru masuk gitu.
Jadi bukan berarti oh ini saya muda terus saya bisa gitu.
Saya tahu banget Mas Bobi.
Kita sering diskusi bagaimana beliau jatuh bangun jalanin bisnis.
Nggak instan tiba-tiba mau jadi wali kota juga gitu.
Jadi memang nggak instan.
Ya, walaupun khusus mengenai bab Mas AHY saya punya pandangan beda.
Tapi nggak mungkin kita bahas di sini.
Nanti bahas di episode berikutnya.
Tapi kembali lagi saya setuju yang Mas Yunanto sampaikan.
Mengenai jangan sampai anak muda kemudian pengen langsung jadi.
Jadi semua ambil jalurnya harus menjadi politisi.
Tapi kepedulian politik itu dimulai dengan be more substantive dalam menentukan decision.
Gali lebih dalam, jangan main di level yang superficial aja.
Tapi masuk lebih dalam lagi untuk memahami siapa sih orang ini, apa track recordnya.
Oke, Mas Bobi, bagaimana kemudian Anda meyakinkan pemilih muda untuk bisa bergabung?
Berkontribusi dalam politik jualannya apa nih Mas Bobi?
Jualannya apa ya, jualannya ya.
Sebenarnya kalau menurut saya dari Mas Emil, Mbak Sarah,
Dan yang menyampaikan tadi, saya rasa saya sangat sepakat.
Tapi yang perlu kita simpulkan menurut saya adalah bagaimana ekosistem politik kita menurut saya mbak ya.
Ekosistem politik kita untuk anak-anak muda ini.
Sebenarnya bisa lebih dikembangkan lagi.
Tadi seperti saya dengar tadi, saya lupa tadi, mohon maaf.
Karena sekarang kita sudah banyak pilihan bisa masuk ke dunia karir.
Dari segala macam.
Pilihan kita mungkin menjadikan politik ini jadi pilihan nomor kesekian.
Kenapa? Karena ekosistem pembentuk karir di politik itu mungkin yang hari ini ada bukan hanya dari, mungkin mohon maaf.
Bukan hanya dari kepala daerah hari ini yang muda-muda saja yang sudah berkarir di politik bisa membentuknya.
Namun semuanya menurut saya, baik itu organisasi yang hari ini.
Saatnya organisasi untuk membuat leadership, menimbulkan jiwa leadership.
Tapi apakah goalsnya akan ke politik?
Apakah goals dari leadership ini akan dibawa ke politik semua?
Atau bawa leadership ke arah mana.
Ini yang sebenarnya yang harus kita bisa ciptakan adalah ekosistem leadership kepolitikan ini.
Yang hari ini menurut saya ya yang menjadi PR di Kota Medan.
Ini adalah yang harus betul-betul kita bisa pastikan.
Karena kalau ekosistemnya nggak kita perbaiki,
Ekosistem anak muda untuk masuk ke politik.
Sekeras apa pun kita bilang anak muda ini harus masuk ke politik.
Kalau mereka tidak nyaman di dunia politik ini.
Tadi ujung-ujungnya adalah apatis kepada dunia politik.
Jadi yang pertama menurut saya adalah ekosistem untuk di Kota Medan ya.
Saya lihat untuk skup Kota Medan, saya rasa ekosistem anak muda yang harus diarahkan, dibuat nyaman lah ekosistem politik ini.
Baik, baik. Terima kasih Mas Bobi, Wali Kota Medan.
Mas Bobi Nasution, dan sebelumnya ada Wakil Gubernur Jawa Timur Mas Emil Dardak.
Terima kasih dua kepala daerah muda sudah bergabung pada malam hari ini.
Semoga Anda berdua bisa menjaring sebanyak-banyaknya anak muda untuk bisa terjun berkontribusi dalam politik.
Dan tetap anti korupsi karena itu adalah salah satu isu yang menjadi concern anak muda pada pemilu Pilkada 2024.
Anak muda sangat concern dengan isu anti korupsi.
Terima kasih sekali Mas Mas semuanya sudah bergabung dan setelah ini saya ingin tanya kepada semua narasumber.

Terima kasih Anda masih menyaksikan Political Show dan kita akan langsung bergabung bersama dengan teman-teman dari Badan Eksekutif Mahasiswa Universitas Padjadjaran.
Ini sudah ada perwakilan yang akan bertanya ataupun menyatakan pendapatnya.
Silahkan ke teman-teman narasumber.
Sudah ada siapa? Yang pertama disebutkan namanya, posisinya apa dari BEM Unpad.
Halo, selamat malam.
Oke, apakah suara saya terdengar?
Oke, perkenalkan saya David dari staf BEM Kema Unpad.
Saya ingin langsung saja mungkin bertanya kepada narasumber yang mungkin ada di studio sana mungkin.
Sebelumnya mungkin panggung politik ya, anak muda mungkin memang jadi hal yang menarik gitu untuk disorot karena perannya pun menawarkan banyak perspektif atau ide-ide dan juga perubahan gitu dalam pemerintahan.
Karena politisi muda tadi dianggapnya mungkin disebutkan bahwa membawa warna baru gitu ya dalam politik di Indonesia gitu.
Namun ternyata pada faktanya gitu ya, yang sering kita lihat bahwa dalam pembentukan kebijakan publik gitu ya, anak muda ini sering hanya dianggap sebagai simbol representasi.
Tapi belum pernah benar-benar berpartisipasi.
Karena kalau misalnya kita bicara soal dampak gitu, seharusnya para politisi muda gitu dalam partai politik gitu seharusnya bisa memberikan setidaknya perubahan.
Minimal dalam internal partai politiknya aja dulu gitu.
Karena mungkin dengan perubahan itu mungkin contohnya dengan pembuatan think tank dalam partai politik gitu ya, supaya bisa membahas isu masyarakat gitu secara lebih komprehensif dan juga lebih ilmiah.
Tapi ternyata belum terlihat juga gitu ya sampai sekarang gitu.
Jadi mungkin pada intinya pertanyaan yang ingin saya tanya adalah bagaimana gitu panggung politik anak muda ini bisa berdampak pada peningkatan partisipasi bermakna ya anak.
Muda dalam pembentukan kebijakan dan tidak hanya sekedar menjadi figur atau bahan komersialisasi partai politik yang sering dijual sekarang.
Oke, jadi mahasiswa jangan menjadi objek saja begitu ya.
Jangan sampai anak muda menjadi objek saja.
Oke, saya udah dapat poinnya.
Oke, halo. Apa suara saya terdengar?
Saya ingin bertanya mengenai bentuk dari realisasinya aja sih terhadap partisipasi politik anak muda gitu.
Kan di sekarang kan ada stigma ya bahwa politik tuh identik dengan yang lebih tua itu pasti lebih berpengalaman gitu.
Dan yang muda itu kebanyakan cuma ngikutin aja sama yang tua-tuanya gitu.
Dan pada akhirnya politik-politik muda ini pada akhirnya cuma ngikut aja ke yang tua gitu. Cuma.
Padahal anak anak muda justru setahu saya itu pastinya mempunyai ide ide yang lebih brilian dan lebih out of the box kan dari orang orang yang lebih tua gitu.
Ingin menanyakan aja sih, apakah benar gitu anak muda itu bisa berpartisipasi secara lebih dalam gitu di politik?
Ataukah hanya sebagai bahan representasi saja gitu?
Ya, terima kasih teman-teman dari BEM Unpad.
Kita udah dapat poinnya bahwa jangan sampai anak-anak muda hanya menjadi objek saja.
Tidak menjadi bahan representasi.
Silahkan Mbak Farah dijawab.
Kalau berbicara tentang anak muda hanya jangan.
Jangan hanya menjadi jualan bahasanya.
Tentunya tidak ya kalau kita berbicara secara partai pun.
Dari partai kami di Partai Amanat Nasional.
Kita itu sekarang sudah punya wadah-wadah pemuda yang beragam.
Yang pertama kita punya BM PAN, Barisan Muda PAN.
Kemudian kita punya milenial PAN juga.
Di mana di sini itu kita memberikan fasilitas pendidikan politik ke masyarakat juga ke teman-teman mahasiswa.
Khususnya di dapil saya.
Di dapil saya pun juga saya rajin berdiskusi dengan mahasiswa baik.
Secara langsung maupun secara Zoom.
Di mana di situ mahasiswa bisa memberikan saya aneka masukan, aneka kritik.
Tanpa saya harus baper dan itu pun saya tampung.
Dan nanti juga akan saya usahakan untuk bisa disuarakan di DPR.
Jadi kalau misalnya dibilang hanya untuk jualan, tentu tidak ya.
Karena juga saya sendiri bisa dibilang ya masih muda dan saya nggak mau itu hanya sekedar untuk jualan.
Saya ingin ini bisa menjadi terobosan juga di DPR dan bisa disuarakan dengan baik.
Oke, kalau Mbak Sarah gimana?
Kalau misalkan di Gerindra sendiri kita sudah sejak lama sekali sebenarnya mendorong untuk adanya keterlibatan anak-anak muda di politik.
Itu kenapa kita juga ada Tidar sejak awal ya.
Jadi kita punya sayap kepemudaan yang di mana saya sekarang ketua umum.
Dan saya juga wakil ketua umum bidang pemuda, perempuan, dan anak.
Dan saya mau tantang justru semua anak-anak muda di seluruh Indonesia.
Kalau misalkan bersuara kepada Gerindra.
Kalau sampai ada di Gerindra yang tidak mendengarkan suara anak muda,
Saya bisa di DM di Instagram.
No problem gitu loh.
Ini kan anak muda.
Ini gaya anak muda kita langsung.
Straight forward.
ini kampanye belum mulai
Udahlah, kita straight to the point aja lah.
Dan to the point adalah apa?
Kalau misalkan kita mau untuk tadi kan.
Kalau yang soal considered lagi tadi.
Bagaimana mau di-consider kalau misalkan tidak mau masuk dan berkontribusi?
Kalau misalkan cuma mau didengar.
Tapi kalau misalkan, oh didengar, didengar, didengar.
tanpa adanya tanda
Tanpa mau untuk ikut serta berkontribusi dan berjuang.
Ya tentunya akan sangat sulit.
Partai mana sih yang mau untuk mendengarkan?
Kalau misalkan ya lu mau bawa apa untuk bisa membesarkan partai ini.
Supaya kita bisa sama-sama membawa perubahan.
Karena realitanya partai politik pasti mengincar kekuasaan.
Tapi mengincar kekuasaan itu untuk apa?
Itu yang harus dicek.
Nah, kalau mengincar kekuasaan itu untuk membawa perubahan yang lebih baik.
Ya tentunya perlu keterlibatan anak-anak muda juga.
Tapi anak mudanya harus siap untuk menyatakan solusinya A, B, C, dan E.
Dan kita siap untuk ikut serta membawa perubahan itu.
Siap dikritik juga?
Dan harus, harus.
Tapi dikritik jangan mengkritik hanya untuk suaranya didengar.
Itu loh maksudnya bahwa mengkritik itu harus dengan solusi.
Mohon maaf kalau misalkan mengkritik hanya.
Bla bla bla.
Padahal nggak pernah ngikutin dari awal.
Itu tuh yang kadang-kadang bikin kita kayak greget gitu.
Itu suara hati.
Tapi emang kenyataannya di politik itu nggak boleh baper.
Itu rule number one-nya ya.
Di politik nggak boleh baper, tapi ada temennya yang kemarin baper.
Jadi ada salah satu politisi muda yang saya nggak usah sebut namanya.
Dikritik kemudian menjadi baper.
Apakah kemudian menurut anak muda, menurut Adri,
Kritik itu harus pakai solusi atau memang kritik itu boleh dilontarkan begitu saja?
Aduh, repot banget ya kalau kritik harus pakai solusi, gimana caranya gitu.
Kalau kita di restoran bilang makanan yang gak enak kan kita nggak harus bisa masak ya.
Ya kita udah beli gitu, maksudnya itu hak gue sebagai sipil gitu.
Ini sama aja kayak lu udah memberikan.
Udah ngevote, jadi lo berhak juga untuk mengkritik gitu.
Iyalah kalau.
Kalau udah ngevote boleh.
Ya kalau maksudnya kritik harus dengan ada solusi, gue rasa sih.
Lama sih perubahannya gitu.
Mau dibilang tantangan.
Tampung. Nah, makanya tadi gini loh.
Tapi maksudnya kayak compare dengan pilihan yang tersedia di dunia nyata.
Ya mau ditantang anak muda juga dia akan kayak.
Gue nggak tahu gimana cara ngubahnya.
Ya itu mana telur mana ayam aja, mau ditantang duluan apa ininya berubah duluan gitu.
Tapi kalau misalnya Adri lihat bahwa sekarang ini anak anak muda hanya menjadi objek saja ya?
maksudnya pemilih muda itu
Pemilih muda hanya menjadi objek saja, menjadi target saja, tapi ya nggak dilibatkan gitu.
Mesti anak muda dibuang, ini masyarakat sebetulnya.
Itu jangan kayak kesannya ada masyarakat ini anak muda. Dia nggak suka disebut anak muda.
Masyarakat itu ini elderly-nya gitu.
Jadi elderly-nya yang mesti.
Dia udah nyebut elderly.
Gue nggak tahu ya.
This is sebetulnya a joke buat dan gue.
Boleh nggak sih kayak misalnya life expectancy di Indonesia umurnya berapa?
Yang usianya sudah 10 tahun, minus 10 tahun, nggak usah bikin kebijakan apa-apa.

Melanggar hak asasi manusia itu. Bisa nanti kita di demo Komnas HAM itu. Tolong, tolong.
Nggak, satu satu satu satu.
Gue bukan nggak mau bela perempuan.
Yang ini anak muda dulu, anak muda tanpa membedakan gender dulu. Ini
Kita baru ada itu, harus ada satu-satu.
Jadi memperbanyak berarti.
Iyalah, memperbanyak dulu gua rasa sih.
Tapi aku juga gak tahu caranya.
Gue agak ngambil posisi yang agak berbeda malah ya, challenge gitu ya.
Sepakat bahwa anak muda kalau sebatas ingin dihargai sebagai pemilih dengan jumlah terbesar.
Boleh dengan prinsip boleh dong mengkritik saja tanpa memberikan solusi.
Itu ya nggak ada masalah.
Tapi kalau berharap lebih menjadikan anak anak muda ini menjadi panglima dalam konteks kebijakan.
Dan kritik-kritik kita terhadap sistem yang lama.
Ada hal juga yang harus gue kritik ya sebagai katakanlah mantan aktivis gitu misalnya.
Ada sebuah perangkap tanda kutip ya yang selalu hinggap di anak-anak muda ini ketika bersuara.
Jadi teriak tentang saya nggak mau ini.
Tapi begitu ditanya, lu maunya apa?
Sistem apa yang terbaik?
Padahal tadi loh, ketika kita merasa adalah anak muda penguasa informasi.
anak muda yang orang yang paling tahu perkembangan jaringan

Anda hadir, Anda mengkritik, Anda melakukan protes, Anda bicara.
Harusnya yang benar seperti ini.
Ketika proses dialektika dalam demokrasi terjadi seperti itu.
Secara otomatis kok ketika anak muda ini pengen masuk.
Dan mereka ingin menunjukkan mereka bisa berbuat sesuatu di sektornya masing-masing.
Mereka kok yang akan terpilih.
Bukan yang tua-tua.
Dan seketika itu juga apa yang Adri tadi takutkan.
Anak muda akhirnya nggak terpilih juga, nggak baik juga jumlahnya.
Itu akan terbantu dengan sendirinya menjadi penguasa di pengambil kebijakan yang selama ini.
Kritik.
Artinya anak-anak muda juga harus bisa menjanjikan sesuatu yang inovatif.
Kemudian menciptakan ekosistem yang bagus.
Dan sekali lagi politisi-politisi muda di DPR jangan baperan.
Itu penting sekali ya karena kita habis ini akan menyaksikan penampilan dari Komika.
Ini akan banyak menyentil teman-teman di DPR.
Tapi sekali lagi politisi muda apalagi nggak boleh baper.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.
Kita akan kembali dengan penampilan komika.
Aldo dan juga Gian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Perkenalkan, nama aku Muhammad Ronaldo.
Kita langsung aja kalau kita lihat di sini ada Mbak Farah, Mbak Sarah.
Ada Bang Adri, ada Mas Toto.
Pemandangan kayak gini kayak ngeliat bapak-bapak lagi ngantar anak sekolah ya.
Benar, benar, benar.
Bapak-bapak ngantar anak sekolah gitu.
Ini yang biasanya ngobrol di kantin, ketemu ngobrol di kantin.
Dan Banana guru BK.
Biasanya seperti itu.
biasanya seperti itu
Dan kita bersyukur hari ini yang diundang tuh Mbak Farah dan Mbak Sarah.
Kenapa gitu, Bang?
Mbak yang satu-satu lagi.
Kalau yang diundang Mbak Hillary, kita disuruh stand up, baru assalamualaikum langsung klarifikasi.
Masa Mbak Hilaria gitu. Iya, benar, benar, benar.
Kita memang nggak bisa pungkiri, memang semua yang namanya kadang ya yang namanya Hillary itu tuh agak menyeramkan.
Karena kan dari namanya aja kalau kita ngeliat.
Itu kita agak khawatir kita.
Dan di sini ada Mbak Farah nih, Mbak Farah kalau kita baca profilnya.
Di usia 26 tahun udah jadi anggota DPR.
Tahun jadi anggota DPR.
Bang Gian di 26 tahun apa yang Bang Gian lakukan?
Aku di usia 26 tahun ngurusin DO.
Aku kuliah 7 tahun, Dok.
Masuk kuliah foto di kelas, foto presiden di kelasku itu Pak SBY.
Pas lulus fotonya Pak Jokowi.
di usia ke dua
Dan kalau kita lihat di sini ada Bang Adri.
Tiba-tiba ada om-om satu ini.
Ini buat Mbak Farah, Mbak Sarah, Mas Toto, ini senior kami di stand up.
kita respect banget dengan bang a
Dan karir Bang Adri ini di tahun 2022 melejit naik.
Semenjak temen-temennya ketangkep.
Sebutin, Bang, sebutin, Bang.
Coki ketangkep, Adri yang gantiin melesat.
Iko ketangkep Bang Adri gantiin melesat.
Makanya Bang Adri jangan kepedean diundang di political show.
Bukan karena opininya, karena Bang Faldo nggak hadir.
Karena Bang Faldo gak hadir, Abang Adri yang gantiin.
Bahkan ya Bang ya, aku dengar-dengar setiap kali syuting CNN katanya.
Bang Andri udah standby di depan studio.
siapa tau ada yang gak bisa ya
siapa tau ada yang gak bisa
Nggak bisa katanya. Benar, benar, benar.
Menang WO tuh tetap menang.
Dari karirnya Bang Adri yang kita belajar, skill itu nomor sekian.
Yang paling penting itu jadwal kosong terus.

kita langsung ke topik aja
Kita langsung ke topik aja.
Topik kali ini adalah politisi muda bisa apa?
Ya, jawabannya jelas.
Kita yang tidak bisa menjawab.
Kita bukan siapa-siapa.
Tidak bisa menjawab.
Saya bisa menjawab.
Udah mau dicubit aja.
Hampir, hampir udah.
pangannya tadi sudah begini
Nggak jadi jadinya.
Karena sebenarnya bagi kita nggak apa-apa politisi muda itu, anak muda jadi politisi.
Asalkan nggak muda-muda banget.
Gen Z itu janganlah.
Karena kesehatan mentalnya belum stabil.
Dikit-dikit butuh staycation.
Kita takutnya nanti kalau misalnya Gen Z jadi politisi di depan DPR ada demo mahasiswa.
Itu nggak langsung direspon.
Gen Z biasanya begitu.
Gen Z biasanya gitu.
dan kalau kita lihat ya politisi politisi senior itu tidak pernah seperti itu
Nggak pernah kita ngeliat Pak Prabowo mood swing.
Kalau Bu Mega sering.
Kita nggak tahu kalau itu.
Ada mereka tetanggaku.
Mega, Mega ada.
Tetangga kita. Set set set set sapu bersih. Ya. Bahaya. Kasih, Bang. Tapi yang kita takutin juga, kalau misalnya apalagi ini gensi-gensi yang di Jakarta.
Ya, kena Jakarta Selatan.
Iya, takutnya semua itu pengen jadi anggota DPR, dapilnya Jaksel.
Karena ada Senoparty.
Tapi kalaupun ada senoparty, ini jadi gampang. Ada anggota DPR Gen Z.
Malam-malam ke Senoparty jadi gampang ngelesnya.
Misalnya ada di klub-klub ada orang itu.
Bapak kok ada di klub-klub seperti ini, Pak?
Saya sidak pasar.
Masalah. Beres. Sidak pasar, sidak pasar. Jadi ada alasan, jadi ada alasan. Mengecek harganya, apakah harganya stabil atau tidak. Benar. Kayaknya perlu dipakai nih.
Tapi Bang ya, menurutku Bang, aku sebagai anak muda juga, menurutku itu sangat mungkin seorang anak Ya, betul.
Muda itu berkuasa, Bang, di politik, Bang. Betul. Buktinya udah banyak. Oke. Kim Jong Un.
Tahun jadi presiden. Jadi presiden. Jadi presiden Korea Utara. Jadi Korea
Utara. Muammar Gaddafi, 27 tahun juga jadi presiden Libya. Jadi presiden Libya. Dari sini kita tahu anak muda kalau dikasih
Kekuasaan jadinya diktator. Jangan terlalu bebas, jangan terlalu bebas, jangan terlalu bebas. Jangan terlalu bebas gitu kekuasaannya, jangan terlalu bebas kekuasaannya. Ya udah kalau gitu.
Untuk terakhir aja kita nutup ya. Kita kasih pesan. Untuk semua anak muda yang mungkin kepikiran untuk jadi politisi, boleh.
Boleh aja punya ambisi untuk jadi politisi. Tapi jangan sampai visi misi hanya sekedar
Basa-basi. Kalau seperti itu mending pulang aja main squishy. Saya Gian. Saya Muhammad.
Terima kasih. Luar biasa. Terima kasih Komisi.co, Gian dan juga Aldo. Itu tadi penampilan dari Komisi.co.
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini. Saya mau mengucapkan terima kasih kepada narasumber.
Sayang hari ini oke-oke banget. Ada Farah Puteri Nahlia, anggota DPR RI dari fraksi Partai Amanat.
Nasional komplit saya sebutin. Rahayu Saraswati Djojohadikusumo, Wakil Ketua Umum Partai
Gerindra, Ketua Umum PP Tidar, ada Mas Adriano Kolbi, Komika, dan juga Mas Toto.
Dari Carta Politika. Terima kasih sekali dan jangan lupa kita akan ketemu lagi hari Senin.
Jam 20.30 waktu Indonesia Barat, Political Show akan selalu menemani Anda dengan isu-isu politik.
Saya Rifana Pratiwi pamit. Selamat malam dan sampai jumpa.